Meski sudah ramai diburu masyarakat, belum banyak kantor cabang bank yang dapat melayani penukaran rupiah lama ke rupiah baru.
Rupiah edisi terbaru belum banyak tersebar hingga ke cabang-cabang perbankan.
Dari informasi Detik Finance, beberapa bank BNI cabang pembantu belum bisa melayani penukaran uang baru.
Sementara kondisi tersebut juga terjadi di beberapa cabang utama BCA. Pengeluaran 2,3 tahun
Senin 19 Desember, Bank Indonesia menerbitkan 11 pecahan rupiah baru tahun emisi 2016.
Yakni 7 pecahan uang kertas dan 4 pecahan uang logam.
Sejak pertama kali diluncurkan, sudah banyak warga yang antusias menukarkan rupiah mereka ke rupiah keluaran terbaru.
Bahkan di hari peluncuran, masyarakat sudah ramai menukarkan rupiahnya di mobil penukaran uang BI di Blok M Square.